Sejumlah tokoh tengah bersaing untuk maju ke Bursa Cagup DKI Jakarta.
Di sisi lain, Gubernur Jakarta saat ini yang digadang-gadang maju kembali melalui jalur independen.
Basuki Cahayapurnama atau Ahok menerima 4 penghargaan sekaligus oleh Bappenas Pusat. Dua.
Di tengah ramainya kasus jual beli lahan Rumah Sakit Sumber Waras dan proyek reklamasi yang melibatkan namanya,
Gubernur DKI Jakarta diganjar penghargaan.
Melalui kepemimpinan Ahok, Provinsi DKI Jakarta dianggap sukses mengelola empat hal.
Provinsi dengan perencanaan terbaik, provinsi dengan perencanaan inovatif.
Provinsi dengan Perencanaan Progresif dan Millennium Development Goals atau MDGS 2030.
Sebenarnya diterusin dari beliau, Pak Jokowi dari dulu ingin bahwa penganggaran itu harus prioritas.
Jadi nggak ada lagi bagi rata.
Yang penting targetnya apa? Seperti yang disampaikan oleh beliau.
Nah, itu udah beliau lakukan sewaktu jadi gubernur.